Kamu aja di pos ronda. Oh iya ya, ya udah ke sana aja.
Juga tuh pocong ya.
Ayo cepat cabut pakunya.
Heula tuh. Saya cari siapa kuna. Ayo, ke mana sih? Cepet, cepet. Iya, belum kelihatan Bu Messi kira. Ada nggak pakunya? Nggak ada. Cari.
Ya sakit lah Pak Rete.
Ih, Pak RT, Bu Messi, saya mau ngejar kuntilanaknya dulu.
Aduh, kita gimana dong, Pak RT? Ya udah, kamu pulang aja. Ya, Pak RT.
Mesti ikutin Bu Ranti.
Ya udah deh, beraniin aja, ayo cepat. Ayo.
Aku sendirian nih. Mau pulang takut, ke sana juga takut.
Kita harus cepat.
Nyari Pak RT sama mami aku.
Aku khawatir kalau mereka minta bantuan.
Iya, Li, benar. Kita harus cepet-cepet bantuin mereka.
Gak apa-apa sih, Rafa takut doang. Tapi demi Mami, Rafa harus berani.
Kita selalu baca doa biar kita dilindungi terus.

Pocong.

Aja ya. Pocong malam.

Nggak tahu apa, kita tuh lagi pada ngantuk.
Udaranya dingin mendadak nih.
Udah kayak tahu bulat.
Digoreng dadakan.
lima ratus an gurih gurih nyoi
Nih, kepala gue ketahu.
Kalau udara nyep kayak gini.
Berarti pocongnya itu mau datang ke sini.
Dia udah deket.
Kalau tuh pocong udah datang.
Mendingan suruh ngaso, Bang.
Istirahat, duduk-duduk, ngopi-ngopi.
Heh, sembarangan aja lu ya.
Lu pikir tuh pocong itu tamu apa?
Datang sampai suruh duduk ngopi.
Kali aja dia mau, Bang.
Mikir pakai otak, jangan pakai dengkul.
Otaknya lebar kayak gini.
Gue udah tahu.
Wah, datang juga dia ternyata.
Tak tegrep pakai kurungan baru tahu rasa kamu.
Pocong sama kunti kan jelek.
Eh, ya jelas jelek dong.
Kalau cantik itu namanya foto model.
Ikutin irama loncatan dia.
Biar kayak nyamar gitu.
Kita lompat-lompatan yuk.
Taruh dulu, Bang.
Sebenarnya kita mau ngapain sih?
Kok pakai lompat-lompat segala?
Ini tuh namanya penyamaran tingkat tinggi.
Paham gak sih lo?
Jangan mau kalah.
Kita tuh lagi nyamar orang nangkep pocong.
Aduh, bisa gitu ya?
Itu dia di belakang.
Mau pipis di belakang.
Aduh, sakit. Aduh, udah. Aduh, bangun, bangun, bangun. Jatuh. Aduh. Pocongnya hilang. Tuh, nggak ada. Aduh.
Lu nyelek gue? Enggak. Udah yuk kabur.
Belum sempet dicabut pakunya, udah hilang eta Kunti. Di mana dia hilangitna? Hei Kunti, sini kamu.
Mu, mu. Ke sini ini. Nah, ini dia nih. Heh, sia. Ah, sia kuntinya. Heh, ka dieu sia maneh. Heh, awas sia kurang.
Teangan sia pakuna. Lah sia, cabut ya. Ah, aduh, aduh, aduh, aduh ya dia, aduh ini dilemparin apa ini, aduh, aduh nggak bisa lihat. Aduh, aduh, gunting. Larinya ke mana itu?
Udah dong, masa gitu aja kena cewek langsung ciut. Lembek amat sih. Wah.
Itu emang modelnya gitu apa gimana? Tadi kena sikut cas gitu lumayan. Mengsong Pak RT. Iya.
Ini mendingan ditabok lagi deh biar bener.
Jadi gini, Pak RT. Jadi gimana Pak RT? Harusnya saya yang nanya. Udah dapet belum pakunya? Tadi yang tadi teh kuntilanaknya kabur. Saya kikituin nggak ada pakunya.
Ini saja. Sekarang kita berpencar untuk mencari kuntilanak itu. Oh gitu. Kalau tidak ketemu, kita kembali lagi kumpul.
Di sini. Right. Pokoknya ketemu nggak ketemu kita baliknya di sini gitu, Pak RT. Ingatkan pohon ini ya. Iya. Oke, kita berpencar. Oke. Oke, ayo kalau gitu kita pergi.
Kita cari papa kamu aja di pos ronda. Oh iya ya, ya udah ke sana aja.
Juga tuh pocong ya. Aduh, tendangannya hebat banget.
Kita tuh sampai mau nyungsep. Sama, Bang, gue juga begitu. Sampai tengkurap gua. Itu.
Jangan-jangan pocongnya dulunya ya bekas atlet pemain bola, makanya bisa.
Ini kurungan kenapa masih kosong?
Berarti itu Kunti sama Pocong.
Pas kita udah mau tangkap nih.
Pakai kurungan ayam.
Malah kita, Pak.
Ditendang, Pak, pakai kurungan ayam.
Jadi yang sebenarnya sih.
Kita tuh tadi mau nangkep pocong.
Terus tiba-tiba pocongnya hebat banget, Pak.
Ngerubukin kita bertiga, Pak.
Paling bawah yang ngedebruk semuanya.